Mendekati hari Lebaran, pemudik sudah mulai memadati stasiun besar Rangkas Bitung Lebak, Banten.
Pengguna kereta langsung menyerbu gerbong saat kereta Kalimaya baru tiba di stasiun Rangkas Bitung, Lebak, Banten.
Beberapa anak-anak dan balita terjepit penumpang yang memaksa masuk gerbong.
Meski gerbong sudah penuh sesak, penumpang terus memaksa agar bisa terangkut ke Jakarta.
Meski lonjakan jumlah penumpang sudah terlihat, petugas stasiun Rangkasbitung tidak melakukan antisipasi.
Petugas stasiun menganggap situasi ini masih terkendali.
Lonjakan jumlah penumpang di Stasiun Rangkasbitung diperkirakan akan mencapai puncak pada Sabtu dan Minggu.